Luapan air sungai Cisadane membuat akses Jalan Teuku Umar Karawaci Tangerang terendam banjir dengan ketinggian 60 cm.
Para pekerja melintas di jalan tersebut terpaksa memutar arah, sementara bus yang nekat melintasi jalan mogok.
Banjir yang merendam Jalan Raya Teuku Umar, Karawaci membuat akses jalan penghubung kota dan Kabupaten Tangerang lumpuh.
Tingginya air yang mencapai 60 cm membuat sejumlah pengendara roda dua terpaksa berbalik arah mencari jalan yang lebih aman.
Banjir yang merendam akses Jalan Teuku Umar, Karawaci, Kota Tangerang menuju Kabupaten Tangerang terjadi setelah Sungai Cisadane meluap.
Banjir membuat akses Jalan Raya Sudirman menuju Jalan Raya Imam Bonjol macet parah hingga 5 km.
Hingga siang tadi banjir di jalan ini semakin tinggi.
Itu Bapak saat narik atau gimana, Pak? Hah? Saat ada penumpang atau gimana, Pak, mobilnya? Penumpang, penumpang. Ini kan Melayu Cimone. Biasanya memang di sini langganan banjir atau gimana, Pak?
Ya langganan banjir di sini emang.
Tadi sebelum mobil Bapak ini mogok itu, airnya sempat naik atau
Masih belum setengahnya ban itu.
Sekarang masih semakin naik, Pak.
Ya ampun, aku.